Jalan tol Lampung ruas Bakauheni Terbanggi Besar sepanjang 140 km menjadi jalan tol terpanjang di Indonesia.
Sejak diresmikan, jalan tol ini telah dilalui ribuan kendaraan setiap harinya.
Namun sejumlah fasilitas pendukung jalan tol seperti rest area dan lampu penerangan belum berfungsi secara baik. Saat ini saya sedang berada di titik 0 km Pelabuhan Bakauheni, Lampung Selatan. Selanjutnya saya akan meneruskan
jalan tol lampung ruas bakahuni terbanggi besar
Ramai digunakan pada arus mudik 2019 ini. Ikuti penelusuran saya di jalan tol sepanjang 140 km ini.
Perjalanan saya dimulai dengan menuju gerbang tol Bakauheni Selatan sejauh 4 km.
Sepanjang jalan ini, kondisi jalan tol sangat nyaman bagi pengemudi.
Begitu melintasi gerbang Bakauheni Selatan, kami memacu kendaraan hingga 100 km per jam.
Aspal jalan yang cukup baik.
Membuat mobil melaju dengan stabil.
Marka dan rambu jalan juga cukup banyak.
Di kilometer 33 ada rest area yang bisa digunakan pengemudi untuk beristirahat sejenak.
Di sini ada fasilitas musola dan toilet.
Perjalanan sedikit terganggu saat melintas di kilometer 46.
Karena ada perbaikan badan jalan berupa pemotongan aspal.
Perbaikan ini dilakukan hingga kilometer 52 yang ditargetkan akan selesai tanggal 20 April.
Perbaikan juga masih dilakukan di kilometer 112.
Selepas itu perjalanan kembali tanpa hambatan dan kendaraan dapat melaju hingga 100 km per jam kembali.
Saya kembali menemukan rest area di kilometer 98.
Kondisi rest area ini juga tidak berbeda jauh dengan rest area di kilometer 33.
Selanjutnya, saya menempuh perjalanan menuju Terbanggi Besar.
Perjalanan ke gerbang tol Terbanggi Besar juga relatif lancar.

Sebelumnya, sejumlah pengemudi mengeluhkan adanya jalan bergelombang di kilometer 96 dan kilometer 103.
Tapi kini sudah diperbaiki.
Baik Pak, sepanjang 140 km ini kami sudah siap secara fisik untuk bisa menyambut nanti pemudik yang akan melewati jalan ini, Pak.
Nah, ada fasilitas yang jelas patroli jalan kami, kemudian juga para medis kami.
Sehingga nanti kalau ada pemudik yang ingin butuh pengobatan.
Dan kemudian juga ada tempat istirahat Pak, di sini kami sediakan.
Hanya saja memang tempat istirahat ini sekarang masih dalam tahap pembangunan.
Sejak diresmikan Presiden Joko Widodo pada 8 Maret lalu, pengguna jalan tol Lampung telah mencapai 10.000 kendaraan tiap harinya.
Namun sejumlah fasilitas belum seluruhnya rampung, seperti marka jalan, lampu penerangan, dan terutama rest area.
Ya pasti jadi enak lah perjalanannya, lebih lancar kita kan.
Apalagi memang kan.

Lumayan membantu lah.
Diperkirakan pengguna jalan tol ini akan semakin banyak saat arus mudik 2019.
Sebaiknya pengemudi yang melintasi jalan tol ini mempersiapkan kendaraannya secara baik.
Karena di jalan tol ini belum tersedia SPBU dan tempat tambal ban.
Hanya butuh 1,5 jam untuk saya tiba di gerbang tol Terbanggi Besar.
Dengan kecepatan kendaraan 100 km per jam, ini jarak tempuh ini jauh lebih cepat dibandingkan jika saya harus menggunakan jalan lintas timur yang bisa mencapai tempat ini selama 5 jam lebih.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.